Seorang bule di Kabupaten Bogor mengamuk lantaran merasa terganggu dengan suara dari pengeras suara musola.
Ia menyangka warga tengah berpesta karaoke di tengah hari.
Aksi marah-marah seorang bule bernama Frank terekam dalam video yang viral di media sosial.
WNA berkebangsaan Prancis ini marah-marah saat mendengar lantunan solawat dan tadarus dari pengeras suara musola.
Yang ada di depan rumahnya di Kampung Tegalwaru, Kecamatan Ciampea, Kabupaten Bogor.
Ia mengira suara dari pengeras suara itu adalah warga yang tengah karaoke dan mengganggu istirahatnya pada Minggu siang.
Ke sini itu dia langsung marah-marah. Datang ke sini dia langsung marah-marah. Waktu itu saya lagi sholat zuhur, si Kodir dia marah-marah ke si Kodir di sini.
Dia langsung marah-marah pakai bahasa dia lah, kadang-kadang mah nggak ngerti pakai bahasa Perancis.
Jadi cuman tujuannya meren ngelarang saya itu nggak boleh sholawatan, nggak boleh tadarusan di musola karena ganggu katanya.
Polisi pun mengamankan pelaku lantaran tindakannya nyaris memancing emosi warga.
Kepada polisi, Frank mengaku tidak tahu pengeras suara.
Itu merupakan sarana peribadatan.
Keterangan dari istrinya, Ibu Sri ini, kalau dalam keadaan dia lagi tidak error katanya.
Orang bikin masjid dia nyumbang pasir.
Tanpa harus diminta, dia langsung datangin pasir.
Tapi nggak tahu akhir-akhir ini dia sering uring-uringan.
Sampai di rumahnya aja, Ibu Sri tidak mau satu kamar sama si Frank ini.
Frank pun sudah meminta maaf setelah diberi peringatan.
Jika ia mengulangi lagi perbuatannya, ia terancam dijerat dengan hukum serta dideportasi.
Muhammad Juanda, Kabupaten Bogor.